Belajar dari Kang Bos Bagja.
Sekuat apa pun tulang rusuk.
Kalau dijadikan tulang punggung.
Kamu kerja apa di sana?
Kang Bos bilang kita teh harus bangga jadi petani.
Kita punya harga diri.
Ucuy pamit takut kemalaman ya. Ya. Mangga. Emang.
Febri itu beruntung.
Waalaikumsalam, Kang Aceng.
Kang Aceh habis rapat di musola ya?
Kok tahu sih?
Keren nggak pakai baju ini?
Atuh, Kang.
Ntar akang beliin ya.
Makasih ya, Kang.
Katanya suka sama minyak wangi Akang.
Sebentar ya.

Kalau kamu dipilih jadi ketua RT?
Nggak bisa.
Kan Kang Dadang beda RT sama saya.
Bukan saya yang pilih, Doi.
Kamu mau nggak?
Jadi ketua RT dipilih sama warga RT kamu.
Kalau saya sih nggak mau, Doi.
Saya juga gak mau.
Kang Dadang nyuruh.
Kang Dadang dengerin saya ya.
Mestinya Kang Dadang itu bilang.
Kamu mau atau enggak?
Gitu atuh Kang Dadang.
Kang Dadang bangun atuh, Kang Dadang.
Ih, Kang Dadang mah bercanda ah.
Bapak sama ibu ada?
Bapak sama ibu lagi ke rumah Tante Yoyo.
Palingan juga bentar lagi pulang.
Gimana? Febri udah mulai sekolah lagi?
Banyak pelajaran yang ketinggalan gak?
Senyuman kamu tuh paling manis bener.
gak ada yang bisa ngalahin secara aus ini
Orang-orang udah pada pulang, kamu masih nyangkut di sini.
Ditugasin sama Pak Ustadz untuk ngasih tahu penjelasan tentang RT RW sama Entin.
Kalau urusan soal sama si Entin mah Kemet nggak perlu diwakilin atuh.
Sekarang kamu pulang ya. Kan belum nyuci dari pagi.
Aceng pamit ya, Ma, nyuci dulu.
Duluan ya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Kang Aceh.
Kenapa kamu putus sama Mulyadi?
Gak ada kecocokan, Mak.
Ya nggak bisa atuh, Mak.
Kalau kamu pacaran sama Mulyadi.
Emak teh tenang.
Kalau Bapak melarang.
Apa kamu mau terus lanjut?
Kasih alasannya apa, Pak?
Kenapa Sobri nggak boleh nikah sama Dede?
Kalau memang ada alasannya.
Sobri terima, Pak.
Sobri nurut sama bapak.
Kapan pernah Sobri ngelawan sama bapak?
Lok, lok.
aku tuh gak yakin

Untuk saat ini saya baru bekerja sama dengan.
Iya, kapan aja Bapak bisa lihat rumahnya.
Kalau begitu besok pagi kita janjian, Pak.
Cuy teh mau pamit harus kembali ke Cidahu.
Kamu betah di sana?
Di sana teh saya ada kerjaan, Kang.
Kalau di sini kan cuma kelantar.
Kelintir gak jelas.
Saya teh banyak belajar dari Kang Bos Bagja.
Sekuat apa pun tulang rusuk.
Kalau dijadikan tulang punggung.
Kamu kerja apa di sana?
Kang Bos bilang kita teh harus bangga jadi petani.
Kita punya harga diri.
Cuy pamit takut kemalaman ya.
febri itu beruntung